Dan beragam aksi solidaritas dilakukan sejumlah negara untuk mengungkapkan duka mendalam atas serangan bom di Brussel yang menewaskan sedikitnya 30 orang.
Pemerintah Perancis menyalakan lampu sorot bendera Belgia di Menara Eiffel pada Selasa malam waktu setempat.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk bela sungkawa terhadap Belgia dan seluruh korban.
Selain itu, jurnal Prancis Le Monde menampilkan kartun solidaritas di halaman utamanya.
Bendera Perancis merangkul bendera Belgia dengan tulisan 13 November dan 22 Maret.
November merupakan serangan bom Paris, sedangkan 22 Maret adalah tragedi bom di Belgia.
Dan selain Prancis, pemerintah Belanda juga melakukan solidaritas serupa. Pemasangan lampu sorot bendera Belgia hitam, kuning, merah dilakukan di gedung Royal Palace Belanda di kota Amsterdam.